Putri Ratna Sarumpaet, Atiqah Hasiholan, Kamis siang menjenguk sang ibunda di rumah tahanan Polda Metro Jaya.
Atiqah Hasiholan kembali menjenguk ibundanya Ratna Sarumpaet yang tengah menjalani masa tahanan sebagai tersangka penyebaran berita bohong atau hoax.
Dalam keterangannya, istri dari Rio Dewanto tersebut mengatakan dirinya hampir setiap hari menjenguk ibunya yang saat ini dalam kondisi sehat.
Sementara itu, penyidik Polda Metro Jaya kembali mengirimkan berkas tersangka penyebaran berita hoax tersebut.
Yang sebelumnya telah dinyatakan P19 oleh Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Saya jenguk. Oh, ada banyak. Tapi ada keluhan nggak dari ibu kalau selama di ini mungkin? Hampir tiap hari. Enggak sih. Mbak Tika hari ini jenguk Ibu. Iyalah, menjenguk siapa lagi? Tapi ada requestan khusus nggak biasanya, Bu? Gimana kondisi? Dari mama ada request? Enggak sih, enggak. Soalnya kan kemarin sempat ngeluh nafsu makannya kan menurun. Ya, sekarang udah agak mendingan, udah mau makan. Aduh, tas gua mau jatuh lagi. Mbak Tika sama siapa aja Mbak kemarin? Sama suami saya, sama anak saya, mobil saya udah ada di situ. Oke, siap. Ya. Thank